Untuk mengetahui seperti apa nih pemirsa persiapan jelang laga final Indonesia melawan Thailand nanti malam di Stadion Pakansari Bogor, kita akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia dan Mahardika Utama.
Good morning, Dika. Wah, kalau sekarang sih memang masih sepi ya, penjagaan pun belum terlihat dengan jelas. Tapi bagaimana nih lebih lengkapnya Anda bayangkan dan juga gambarkan kepada kami di studio?
Good morning Prabu dan juga Daniar, memang masih belum banyak supporter tim nasional Indonesia yang sudah hadir di Stadion Pakansari Bogor ini.
Namun sejumlah supporter yang datang dari luar kota, bahkan jauh-jauh dari luar Pulau Jawa ini sudah tiba dan bahkan menginap di Stadion Pakansari.
Saya sudah bersama dengan para supporter dari Lampung dan juga dari Solo, Jawa Tengah. Selamat pagi. Namanya siapa, Mas?
Rikik dari Lampung.
Dari Lampung. Sudah datang dari kapan nih?
Dari tadi malam.
Ini menginap di mana?
Ini nginep di emperan stadion.
Menginap di Emperan Stadion, bahkan sudah punya tiket belum?
Sudah, tebak kurang. Karena ini rombongan jadi kurang.
Kemarin beli tiketnya online apa offline di mana?
Offline di Senayan.
Nah, untuk tiket yang kurang ini rencananya gimana nih? Mau nonton bareng pakai layar di luar atau berusaha cari tiket lagi?
Kalau bisa sih berusaha cari tiket.
Oke, kalau ini Pak Gun dari Solo, Jawa Tengah yang sudah datang jauh-jauh ke
Cibinong Bogor meninggalkan keluarganya untuk menonton tim nasional.
tapi saya dengar bapak belum mendapatkan tiket ya pak
Kemarin sempat mengantri?
Sempat mengantri saya napas saya nggak segan-segan dulu.
Nggak sehat gitu loh, saya langsung lemas, saya kayak angkat tangan gitu.
Wah, kurang banyak ribuan kemarin di Gambir itu.
Ya udah saya keluar dulu.
Bapak mau ke mana?
Loh, Bapak ke mana loh? Saya udah nggak bisa bernapas gimana?
Saya langsung keluar dulu.
Mau antri lagi, udah desek-desekan lagi.
Jadi gimana nih Pak rencananya untuk menonton laga Boaz Solossa dan kolega nanti malam?
Ya buat saya belum dapat tiket ini.
Teman-teman aja belum dapat tiket.
Oke, terima kasih.
Prabu dan Daniar, seperti yang kita tahu bahwa Stadion Pakansari yang dikelola langsung oleh Pemda Bogor ini.
Hanya mampu menampung 30 ribu penonton.
Meskipun kita tahu bahwa pada laga semifinal lalu.
Stadion Pakansari ini dipenuhi oleh penonton.
Pada saat pertandingan melawan Vietnam.
Dan tiket yang dijual untuk partai final leg pertama kontra Thailand ini juga sudah ludes terjual.
Maka dari itu pihak dari PSSI sudah menyiapkan beberapa layar untuk nonton bersama di luar area stadion.
Sampai pukul 8 pagi ini saya sudah memantau setidaknya ada dua layar yang disiapkan di depan pintu 2 Stadion Pakansari.
Nah, bagi para penonton yang juga akan bergabung untuk mendukung
Atau menjadi pemain ke-12 dari tim nasional Indonesia.
Yang akan berlaga di laga final Piala AFF 2016 kontra Thailand.
Stadion Pakansari ini sebenarnya mudah dituju.
Jika Anda dari Jakarta menggunakan kendaraan roda 4 bisa melalui tol Jagorawi.
Dan keluar di Jalan Raya Bogor lalu masuk ke Jalan Raya Tegar Beriman.
Dan masuk ke kawasan Stadion Pakansari.
Memang masih ada sejumlah kendala di Stadion Pakansari yang terpaksa dijadikan venue.
Atau tempat untuk berlaga baik dari semifinal.
ataupun juga di final
tidak ada yang bisa dianggap sebagai hal yang terbaik
Karena Stadion Utama Gelora Bung Karno masih dalam renovasi.
Untuk persiapan Asian Games 2018 mendatang.
Di antaranya adalah terkait masih banyaknya sejumlah pembangunan sarana dan prasarana.
Di kawasan Stadion Pakansari ini sehingga lahan parkir menjadi terhambat.
Jika kita berkaca pada pertandingan di semifinal lalu,
Banyak sekali kendaraan yang memarkirkan kendaraannya di area permukiman.
Di luar area stadion dan tentu dengan konsekuensi harus membayar parkir liar.
Sampai Rp20.000 per unit mobilnya.
Itu pun dengan keamanan yang belum terjamin.
Nah, lalu bagaimana dengan persiapan tim nasional sendiri?
Kemarin pelatih Alfred Riedl yang tercatat sudah 3 kali menukangi tim nasional Indonesia di Piala AFF.
Menyatakan bahwa seluruh timnya Boaz Salosa, Stefano Lilipaly, Andi Firmansyah.
Semuanya dalam kondisi yang prima dan bugar dan siap untuk bertemu dengan Thailand.
Jika kita melihat lagi catatan sejarah pertemuan Thailand dengan Indonesia di partai final Piala AFF.
Sudah tiga kali bertemu dan dua di antaranya adalah pada tahun 2000 serta pada tahun dua ribu.
Sayang, dalam dua pertandingan final pada saat itu yang pada saat itu masih bernama Piala Tiger.
Indonesia kalah oleh Thailand dengan masing-masing skor 4-1.
Dan juga kalah dalam drama adu penalti.
Kita tentu berharap supporter Indonesia dari seluruh Indonesia yang hadir ke Stadion Pakansari.
Ataupun yang menonton di televisi tentu berharap Indonesia bisa meraih trofi untuk pertama kalinya.
Di Piala AFF yang sudah digelar sejak tahun 1996 lalu.
Prabu dan Daniar.
Baik, terima kasih Mahardika Utama.
Makin bermunculan ya nampaknya ini para supporter-supporter sedikit demi sedikit.
Tadi juga sudah ada yang menginap.
Nampaknya memang akan seru sih nanti malam ya.
Ya, apa pun yang nanti akan terjadi, menang atau kalah, kita akan menerima itu.
harus menang dong
Iya, harus menang nih kalau saya masih garis keras menang begitu ya.
Tapi kalau melihat antusiasme dari para penonton tadi itu ya.
Yang dari Solo, dari Lampung, mereka datang untuk menyaksikan timnas.
Ini menunjukkan bagaimana besarnya cinta mereka terhadap timnas Indonesia.
Nah, semoga dengan manajemen yang baru begitu kan ya, tidak ada lagi konflik-konflik lagi.
Dengan ketua PSSI yang baru juga.
Akhirnya prestasi yang ditorehkan dan menambah kecintaan dari para supporternya.
Jadi kecintaan ini berbalas begitu.
Baju kita, saya baju sudah merah.
Prabu dan sudah merah.
Jadi kita harus membakar merah semua ini ya yang ada di Stadion Pakansari.
Mudah-mudahan seperti itu.